Nah, kita nggak usah nyuci-nyuci, dia bisa nyuci sendiri.
Itu harus dari diri sendiri.
Terus di bagian depan semuanya di bawahnya juga sama persis kayak gitu Sobat Kompas TV.
Terus habis itu di sebelah sisi samping kiri dan kanan dia ada fender kayak gini Sobat Kompas TV.
Terus habis itu di bagian samping dia ini menggunakan two tone sahabat Kompas TV.
Dia di sini yang kita review ini ada warna merah dan juga warna hitam.
Tapi yang di atas ini dia tidak matte atau tidak doff, dia menggunakan warna glossy kayak gitu.
Ini cocok banget ya buat kampanye ya.
Tapi sayang di sini tidak ada lampu buat apa ya, set corner lah.
Tapi lampunya ada di sini.
Dan manly banget dia tuh menonjol keluar, tidak bersembunyi-sembunyi gitu.
Terus samping overall sama sih Jar ya.
Yang membedakan itu cuman jumlah pintunya. Oh, Ada 5 atau di samping ada 2, jadi 4, terus di belakang ada 1, jadi 5.
Wheelbase-nya ini dia lebih panjang 160 Mili.
Overhang depan sama belakang semuanya sama kayak gitu.
Terus, tapi kalau gue lihat-lihat ini kayak mini Wrangler ya, Jar ya?
Iya, soalnya dari warnanya dan bentuknya. Iya.
Terus di sini tinggal ngasih tulisan gini aja, Rubicon.
Kita lanjut ke belakang, ada ini Sobat Kompas TV.
Dan di samping pula, nggak di tengah.
Oh, mungkin kalau misal kita mau pakai refleks.
Nah, itu mungkin mengganggu ya. Iya. Kalau ini kan dia masih fleksibel.
Misal agak kena dikit kan nggak masalah kayak gitu ya.
Ini mengingatkan dengan mobil-mobil tua nih sahabat Kompas TV.
Ini yang jarang ditemukan di mobil-mobil sekarang adalah talang airnya.
Ini inovasi cukup bagus sih.
Jadi air di sini tampung parkiran air, terus dibuang ke laut.
Nah, Sobat Kompas TV, sekarang di bagian sisi belakang Jimny 5 pintu ini.
Yang di mana lagi-lagi ini sama persis dengan yang 3 pintu.
Sama, di sini juga ada washer, ada stop lamp.
Tapi gue sukanya di sini wipernya ngumpet nih.
Kalau nggak ketutupan tetap dia nonjol sih kayak gitu. Iya.
Masa udah ditaruh belakang konde masih space saver itu kurang manly gitu.
Terus dari sisi bawah-bawah belakang sama sebelumnya sama Pacific.
Gue kurang suka mobil yang terbuka ke samping.
Kayak macam dulu Terios Konde itu dulu.
Itu soalnya kebukanya ke samping.
Tapi kalau untuk Jeep, lagi-lagi kita bukan membeli mobilnya.
Terus di bagasi belakang ini Sobat Kompas TV,
Dia itu space-nya jelas lebih besar dari yang 3 pintu.
Terus kalau misalnya bepergian kita bawa koper atau bawa tas gede itu lumayan cukup lah ya.
Jok baris keduanya apakah rata lantai beliau?
Teman Kompas TV. Jadi dia masih ada tonjolan ke atas.
Ya kalau misalnya kita mau bawa barang yang agak butuh space lebar,
Meskipun kita pakai Jimny 5 pintu ternyata masih kurang.
Oke, kita lanjut ke sisi bagian dalamnya.
Apakah ada penambahan yang cukup ekstrim dari Suzuki?
Harusnya ya, harusnya kan row 2-nya di mana dia pasti kita asumsikan lebih lebar lah ya.
Dia masih pakai analog untuk jarum penunjuk RPM dan juga speedometer.
Tapi ada layar MID kecil di bagian tengahnya gitu Sobat Kompas TV.
Oh, ternyata bukan, itu buat reclining ternyata.
Nah, ini setirnya juga sama persis kayak yang Jimny sebelumnya.
Terus di sini ada buat.
Gede kecilin volume dan juga milih-milih track lagu.
Ada empuk-empukan ya. Sini tok-tok semua. Tuh. Sampai dengan handle pintu tok-tok juga.
Depan tok-tok juga. Ya, apa yang mau harapin? Setirnya juga nggak yang empuk banget.
Dia normal-normal aja. Tapi ingat, lagi-lagi ini adalah Suzuki Jimny, sahabat Kompas TV.
Jadi ya, bukan untuk itu tujuan mobil ini dihidupkan kembali.
Legend. Nah, pegangan legend di sini. Pegangan yang kita kayak mau naik roller coaster.
Gitu. Jalannya adut-adut. Meskipun ya agak di-upgrade sih dan lebih solid ya, Jar ya. Iya.
Ini solid banget. Terus habis itu ada mode berkendara.
Nah, ini yang saya sukain sama Kompas TV. Di sini AC-nya masih pakai putar-putaran fisik nih.
Jadi terus di atas ini ada layar juga yang floating.
Bukan floating sih ini, kayak apa ya? Menonjol.
Ada layar yang menonjol, cuman ya cukup bagus lah.
Nah, terus di bawah sini ada jendela buat naik turunin jendela Sobat Kompas TV.
Yang di sisi driver doang yang auto, yang di sisi penumpang manual.
Ada auto hold kayak gitu.
Dan di sini di bawahnya dia menggunakan gigi automatic sahabat Kompas TV.
Ada juga yang manual, tapi menurut gua kalau Jimny harusnya manual sih ya.
Terus di bawah persneling ada persneling lagi.
Di mana dia untuk mengaktifkan four wheel drive-nya.
Bisa 2H, 4H, dan juga 4L kayak gitu teman-teman Kompas TV.
Ini sangat berfungsi kalau buat off-road, kalau medan off-road ya.
Oke, sekarang kita pindah ke bagian penumpang.
Apakah ada yang berbeda dari yang 3 pintu? Kita lihat.
Mana Reng di posisi row kedua?
Tapi gue baru naik aja udah gini, Jer.
Juga sama dengan sebelumnya, sahabat Kompas TV ternyata.
Berarti dia lebih menambahkan ke bagasi yang belakang Sobat Kompas TV.
Jadi dibikin 5 pintu tuh biar belakangnya lebih lega gitu mungkin ya.
Lebih lega, dan kalau lu sebagai penumpang lu nggak perlu majuin bangku depan.
Tapi ini posisi berkendara gua, Sobat Kompas TV.
Tapi, nah ini nih apa namanya khasnya mobil Jeep.
Dia itu ini dia di sini, jadi kayak bisa.
Kayak kacanya tuh lebih rendah dari tangan kita gitu.
Terus di sini ada tuas apa namanya? Auto window.
Yang mirip tuas aftermarket ini.
Soalnya dia cuman nonjol di sini sendirian, nggak.
Tapi dia masih mendapatkan seat belt.
Di sisi belakang driver, penumpang, dia masih mendapatkan pegangan gini.
Terus di atas gua ada lampu.
Yang masih pakai bohlam juga Sobat Kompas TV.
Tapi sayangnya di belakang tidak ada AC.
Jadi AC-nya hanya mengandalkan dari sisi depan kayak gitu.
Tapi ya kita emang kalau pakai ini kayaknya nggak untuk jarak jauh deh kayaknya ya.
Cuman kayaknya kurang nyaman ya, menurut gue pribadi ya.
Kayaknya kurang nyaman kalau buat perjalanan jauh sih.
Ini pun nggak bisa di reclining Sobat Kompas TV.
Jadi dia nggak bisa direbahkan meskipun di belakang masih ada ruang ya.
Dan ini menurut gua untuk perjalanan yang cukup jauh mungkin ya kurang nyaman.
Ini masih ada channel buat apa namanya?
Oh, sakit banget. Kena bagian ini seat belt. Lah iya benar.
Jadi bokong tuh terasa ada yang nusuk gitu.
Nah, sahabat Kompas TV, kesimpulannya
Suzuki Jimny 5 Door ini menurut gua sudah mendapatkan beberapa upgrade yang baik sih dari sebelumnya.
Ya, meskipun sebenarnya gue tetap suka sama yang 3 pintu sih.
Ya, meskipun yang 3 pintu agak lebih mahal ya.
Tapi kayaknya lebih Jimny aja gitu kalau yang 3 pintu.
Tapi kalau soal akomodasi kayaknya lebih enak yang 5 pintu, Reng.
Ya juga sih, Jar, soalnya dia punya wheelbase yang cukup panjang.
Dan saat di IIMS 2024 kemarin, ada test drive-nya juga.
Dan kelihatan lebih stabil aja sih memang.
Ya, tapi itu semua kembali ke selera kita sih, Jar.
Nah, mungkin segitu dulu ya sahabat Kompas TV video dari kita.
Klik like, komen, dan juga subscribe channel YouTube Kompas TV.
Dan sampai jumpa di video Ranger Auto lainnya.